Setelah sekitar 2 minggu, polisi akhirnya mengumumkan hasil penyidikan kematian editor Metro TV Yodi Prabowo diduga bunuh diri.
Ini diyakini menjadi penyebab kematian Yodi.
Dan malam ini kita akan berdiskusi terkait hasil penyidikan polisi yang baru Sabtu siang tadi dirilis pihak kepolisian.
Dan sudah bersama saya sejumlah narasumber dengan sambungan Zoom.
Yang pertama ada Kombes Pol Yusri Yunus, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Selamat malam Pak Yusri.
Ya, dengan Ferdi, terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita.
Dan yang kedua juga ada Arthur Josia Simon, kriminolog UI, juga tersambung lewat sambungan Zoom.
Selamat malam Pak Arthur.
Ya, terima kasih Pak Arthur dengan Ferdi Pak sudah bergabung dengan kita malam ini.
Kita juga menunggu sambungan Zoom kita dengan Reza Indragiri, psikolog forensik.
Untuk juga memberikan perspektifnya terhadap diskusi kita malam ini.
Kalau gitu saya.
Ke Pak Yusri dulu karena kabarnya cukup terbatas waktunya malam ini.
Saya ke Pak Yusri.
Pak, apa kemudian yang bisa disampaikan ke publik, Pak, soal kasus ini?
Setelah sekian lama dilakukan penyelidikan, penyidikan, pemeriksaan saksi, bukti, ahli.
Tapi kemudian endingnya disimpulkan jika.
Sementara ya, jika kematian korban bukan karena pembunuhan berencana tapi karena bunuh diri, Pak.
Apa yang bisa disampaikan Pak soal kasus ini?
Oke, terima kasih.
Jadi memang hasil penyimpulan bahwa diduga keras bahwa korban ini bunuh diri.
Dari beberapa fakta-fakta yang kita temukan hasil penyelidikan, penyidikan.
Scientific investigation sudah dilakukan dan juga beberapa keterangan ahli.
Keterangan ahli baik itu kedokteran forensik, kemudian lapor.
Juga alat bukti keterangan ahli dari psikologi forensik.
Dan beberapa keterangan ahli yang lain.
Yang pertama perlu saya ingatkan lagi bahwa jenazah ditemukan pada tanggal 8 berdasarkan hasil laporan masyarakat ya kepada kepolisian.
Kemudian kita lakukan olah TKP.
Yang kita temukan pertama di TKP adalah ada jenazah, ya.
Jenazah yang sudah meninggal dunia berdasarkan hasil keterangan ahli dari kedokteran forensik.
Bahwa diperkirakan jenazah sudah 2 sampai 3 hari di TKP.
Kemudian juga hasil dari lapor yang ditemukan.
Bahwa memang ceceran darah itu yang ada cuma di bawah korban.
Karena korban memang dalam keadaan tertelungkup.
Kemudian ditemukan ada pisau di situ.
Saya jelaskan lagi bahwa barang pribadi milik korban tidak ada sama sekali yang hilang.
Juga sudah dari tim lapor sudah mengecek beberapa TKP yang ada secara sampai ke motor.
Tidak ditemukan adanya teteran darah atau DNA.
Kemudian yang kedua, diperkuat lagi bahwa memang meninggalnya korban ini akibat tusukan daripada pisau yang ada.
Kemudian dilakukanlah penyelidikan bahwa memang betul hasil lapor tersebut.
Bahwa tidak ditemukan adanya sidik jari orang lain kecuali korban di pisau tersebut.
Kemudian juga tidak ada DNA yang lain kecuali DNA korban.
Diperkuat lagi juga dengan bahwa kita menemukan.
Bahwa pisau tersebut memang itu dibeli sendiri oleh korban.
Apa yang bisa kita bisa pastikan untuk itu.
Yang pertama adalah bahwa pisau itu memang pisau tertentu saja.
Kemudian kita mengecek, ternyata cuma ada satu toko yang menjual pisau tersebut.
Kemudian kita ke tempat toko tersebut, memang kita temukan CCTV.
Sekitar pukul 14.20 setelah beliau dari kediaman.
Mampir ke salah satu ini untuk membeli.
Ada CCTV yang langsung melihat korban sendiri membeli.
Kemudian struk juga pembelian juga ada kita temukan di situ.
Itu yang menjadi dugaan.
Kemudian juga kita melakukan, kita ketahui bersama bahwa memang hasil kesimpulan adalah dugaan ini bunuh diri.
Dugaan keras adalah bunuh diri.
Dari mana kita lihat bahwa hasil pemeriksaan psikologi juga.
Karena kita ketahui bersama bahwa pintu gerbang bunuh
Adalah salah satu adalah depresi dalam hal ini.
Nah, ini beberapa keterangan-keterangan saksi yang sudah kita terima.
Termasuk juga teman dekatnya.
Memang ada beberapa pesan yang disampaikan.
Ya, contoh yang paling nyata kepada salah satu yang terdekatnya adalah.
Dia sempat bicara kalau.
Kalau nggak ada aku bagaimana ya?
Itu yang berulang-ulang dia sampaikan.
Kemudian disampaikan ke teman-teman terdekatnya juga di kantor juga.
Bahwa dia juga memang ada masalah.
Dan temannya juga menilai kebiasaan korban ini sudah agak lain beberapa hari ini.
Seperti ada tekanan.
Dan dia akan menceritakan sebenarnya, tapi belum sempat sudah terjadi.
Ini mungkin yang kita awal untuk ini.
Oke, berarti ini menjawab tudingan publik bahwa kemudian polisi tidak cukup bukti.
Untuk membuktikan kasus ini.
Kenapa saya kemudian bertanya seperti itu, Pak?
Karena kalau kita bergeser dari kronologi yang Pak Yusri sampaikan.
Kita melihat mungkin dari beberapa pemberitaan.
Dan juga apa yang disampaikan di media terkait kasus ini.
Khususnya soal bagaimana posisi korban yang dibuang di pinggir jalan tol.
Dan kemudian ada bekas 4 luka tusukan di tempat yang berbeda-beda begitu.
Dan juga ada luka lebam di badan korban begitu.
Apakah ini juga belum bisa mengindikasikan bahwa korban ini dibunuh?
Tapi memang bunuh diri begitu Pak dari fakta dan bukti yang di lapangan.
Jadi saya luruskan lagi ya, berdasarkan hasil keterangan ahli.
Ya, yang dituangkan dalam berita acara, dalam ini kedokteran forensik ya.
Yang ada dalam tubuhnya ini memang cuma tusukan di dada sebelah kiri.
Dan juga sayatan senjata tajam di leher agak masuk ke.
Tapi tidak terlalu dalam, tapi bisa melukai tenggorokan.
Untuk kekerasan benda tubuh itu tidak ada, itu adalah lebam mayat.
Ini hasil kesimpulan dan hasil dari penyelidikan daripada kedokteran forensik.
Mayat ini apa Pak Yusri?
Lembah mayat ini memang karena sudah hampir 3 hari, Mas.
Tidak ada bekas kekerasan benda tumpul.
Yang ada adalah memang ada tusukan di dada ini, 4 tusukan.
Yang pertama sedalam setengah senti, kemudian yang dua itu 2 senti.
Yang masuk yang terakhir adalah sekitar 12 cm.
Sempat mengenai salah satu paru-parunya.
Tapi penyebab, ya menurut keterangan ahli dari pendekatan forensik.
Penyebab kematiannya yang paling utama adalah pada saat sayatan di tenggorokannya, Pak.
Oke, jadi artinya korban ini membunuh diri sendiri dengan menusuk diri sendiri.
Berkali-kali di beberapa tempat yang berbeda begitu, sehingga kemudian.
Itu ya, itu indikasi yang saya katakan tadi.
Logika saya begitu Pak, kalau kemudian dia menggunakan pisau membunuh diri sendiri.
Menusuk leher dan dada, sehingga kemudian dia meninggal begitu dengan kondisi di pinggir jalan tol.
Oke, oke. Itu berarti yang ditemukan sementara ya Pak ya dari penyidikan kepolisian?
Makanya dugaan keras kami sampai sampaikan bahwa ini dugaan keras adalah bunuh diri berdasarkan fakta-fakta.
Dan penyidikan yang kita temukan.
Dan juga keterangan-keterangan yang ahli yang kita dapati.
Oke, oke, artinya akan lebih dalam lagi kemudian untuk melihat kasus ini apakah memang karena bunuh diri.
Atau ada faktor lain? Saya ke Pak Arthur. Pak Arthur masih dengan kita, Pak?
Pak Arthur, berikan kita pemahaman secara keilmuan bagaimana bisa memahami dengan logika yang sederhana.
Jika ada korban bunuh diri dengan luka tusukan 4 kali.
Karena gini, saya berpikir bahwa orang kalau bunuh diri itu bagaimana.
Mencari jalan sepintasnya gitu. Tidak harus juga dengan ada tusukan di beberapa tempat untuk 4 kali membunuh.
Dan bahkan di sebuah tempat yang lokasinya jauh dari orang orang.
Logikanya ya, kalau orang bunuh diri mungkin cari tempat yang rame begitu.
Atau bagaimana memahami ini Pak, secara sederhana saja?
Ya, terima kasih Mas Ferdi ya, Pak Yusri. Saya ingin memberikan komentar ya.
Jadi memang kasusnya memang sudah cukup lama ya, 3 hari ya.
Jadi pada saat kita merekonstruksikan kembali bagaimana kejadiannya atau peristiwanya.
Itu memang butuh waktu ya. Dalam scientific evidence, ya, bukti-bukti saintifiknya, tadi yang diuraikan oleh Pak Yusri ya.
Tapi memang tadi Pak Yusuf sudah mengatakan itu adalah dugaan sementara gitu.
Dugaan begitu loh. Karena memang seperti yang disampaikan begitu loh.
Kok orang bunuh diri, dia pergi ke tempat sendiri, sepi ya maksud saya.
Kemudian bagaimana caranya dia membunuh diri sendiri gitu loh.
Dengan melukai diri sendiri begitu loh.
Toh katakan misalnya ada orang yang kelainan jiwa atau depresi begitu ya.
Kan kita mesti melihat ya kasus-kasus orang yang kelainan jiwa.
Yang membunuh dirinya sendiri memang juga ada begitu loh.
Tetapi kemudian pada tempat tempat tertentu.
Tapi ini kan dia pergi ke tempat, katakan di semak-semak ya, atau di pinggir jalan tol itu.
Kemudian dia merencanakan sendiri, kira-kira begitu bahasanya.
Kemudian dia membunuh diri sendiri.
Nah, ini yang memang kalau betul memang dia menulis sendiri itu suatu kejadian yang cukup langka juga begitu loh.
Dan cukup menarik kalau kita lihat motif ya, kalau betul ya.
Dugaan pihak kepolisian ini ya, pihak penyidik.
Kalau betul memang ada yang model membunuh diri dengan merencanakan sendiri begitu.
Nah, kalau menurut saya juga akan lebih baik motifnya tetap harus dicari begitu loh.
Jadi tidak semata-mata kemudian apa namanya.
Melihat tadi ya berbagai proses yang ada dalam kedokteran forensik ya, gitu.
Tapi juga motifnya tetap digali.
Karena toh dalam kajian umumnya orang motif-motif seperti ini, pembunuhan seperti ini itu ada kaitannya dengan orang dekat begitu loh.
Apa pun bentuk bunuh dirinya begitu loh.
Sehingga motif ini bisa menjelaskan gitu loh.
Dan bagaimana bunuh diri itu dilakukan.
Karena kan misalnya tadi ya, kenapa kemudian dia terpikir untuk membeli pisau gitu.
Dan kemudian melakukan membunuh diri.
Kan itu artinya dia punya pengetahuan gitu loh.
Punya pemahaman bahwa bunuh diri dengan memakai pisau itu bisa menyebabkan kematian gitu.
Nah, itu juga dari mana begitu loh.
Mungkin bisa ditelusuri dari apa namanya pemakaian apa namanya gadgetnya atau segala macam, apakah itu juga ada gitu loh.
Apa namanya, dia mencari cara-cara untuk membunuh diri sendiri begitu loh.
Nah, itu juga harus ditelusuri juga.
Kalau tadi kan berbasis pada bukti-bukti yang ada di lapangan ya, yang selama ini berlaku.
Dan hal lain adalah tadi.
Apa namanya, model-model bunuh diri yang dilakukan umumnya kan berencana ya.
Nah, berencana yang kemudian yang selama ini beredar di masyarakat.
Berencana dicari pelakunya dan segala macam.
Nah, ini yang pelakunya bisa diri sendiri.
Nah, itu yang umumnya memang dilakukan di tempat-tempat yang khusus.
Memang mereka sudah dalam pengawasan ya.
Orang-orang yang punya kemungkinan akan melakukan bunuh diri sudah dalam pengawasan.
Misalnya di rumah sakit jiwa dan segala macam.
Nah, tapi ini kok bisa gitu loh.
Dia di luar pengawasan.
Apakah tempat kerjanya memang tidak memberikan perhatian yang baik?
Keluarganya tidak memberikan support.
Nah, atau ada masalah lain begitu loh.
Yang membuat terjadinya tindakan bunuh diri ini.
Kalau memang seperti itu.
Saya langsung ke Pak Yusri.
Pak Yusri, menyambung apa yang disampaikan Pak Arthur.
Bahwa ada dugaan juga keterlibatan orang dekat begitu.
Pemeriksaan polisi terkait dugaan ini sejauh apa, Pak?
Apakah orang orang dekat yang tadi juga Pak Yusri sampaikan?
Ada pacarnya begitu ya.
Yang juga sudah diperiksa.
Yang sempat menyatakan bahwa ada kalimat kalau saya pergi kamu sedih nggak gitu ya.
Itu gimana Pak menjawab ini?
Dari temuan temuan yang dilakukan pendalaman oleh polisi terhadap orang orang dekat ini?
Terima kasih, Mas.
Jadi memang kan pintu gerbang yang hasil pemeriksaan dari alat bukti kita loh.
Keterangan ahli dalam hal ini.
Yang kita ketahui bahwa pintu gerbang untuk bunuh diri adalah satu.
Salah satunya adalah depresi.
Nah, ini yang berdasarkan kita temukan beberapa fakta fakta yang ada.
Dari hasil pemeriksaan saksi-saksi yang ada saya sampaikan tadi.
Ya, sudah memberi petunjuk.
Dia ada permasalahan.
Permasalahan antara teman dekatnya dengan teman orang di kantornya.
Ada yang bilang katanya 3 set.
Terus kemudian yang kedua.
Berdasarkan hasil scientific investigation tentang CDR-nya.
Kemudian juga rekening yang ada.
Memang tidak terlalu menonjol.
Tapi ada satu.
Ada satu yang memang tanggal 1 lalu.
Dia melakukan perobatan ya di laboratorium di RSCM.
Memeriksa salah satu penyakit daripada si korban sendiri. Menyikat.
Memeriksa kepada dokter ya.
Dokter dalam hal ini dokter kulit dan kelamin.
Yang dia sendiri yang memang datang ke sana untuk melakukan pemeriksaan.
Nah, inilah hasilnya yang mungkin salah satu yang bisa membuat yang bersangkutan depresi.
Kemudian ada beberapa lagi hal hal yang lain dengan teman teman terdekatnya.
Yang dia tuangkan semua oleh saksi-saksi atau teman-teman terdekatnya melalui berita acara yang ada.
Ini mungkin yang menjadi.
Terus yang terakhir adalah bahwa memang hasil juga kedokteran forensik yang ada.
Bahwa yang bersangkutan ini positif amfetamin.
Menggunakan salah satu alat narkoba yang ada.
Artinya amfetamin ini juga menjadi salah satu indikasi bahwa dengan kondisi-kondisi tadi.
Depresi yang dialami almarhum ini.
Sehingga kemudian dia mengkonsumsi itu.
Membuat dia memutuskan untuk mengakhiri dirinya sendiri dengan menusuk badannya sendiri.
Begitu ya Pak ya?
Itu yang berhak bicara adalah orang psikolog.
Forensik atau keterangan ahli ya.
Disampaikan kepada kami seperti itu.
Nanti saya konfirmasi ke Bang Reza Indragiri yang juga sudah bergabung dengan kita.
Selamat malam, Bang Reza.
Ya, halo, selamat malam.
Dengan Ferry Bang, ada Pak Yusri dan juga Pak Arthur dengan kita malam ini.
Mengucapkan terima kasih ke Pak Yusri dengan waktu yang terbatas.
Tapi kemudian apa yang tadi disampaikan oleh Pak Yusri.
Kita akan konfirmasi khususnya ke Bang Reza mengenai hasil penyidikan psikologi forensik terhadap korban.
Dan bagaimana juga kemudian memahami secara keilmuan kriminologinya ini.
Bagaimana kasus kasus seperti ini.
Apakah memang ini murni bunuh diri atau memang ada dugaan dugaan lain?
Kita akan kembali.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Dan saya masih dengan Pak Arthur Josias Simon, kriminolog UI.
Dan juga Reza Indragiri, psikolog forensik, sudah bergabung dengan kita.
Bang Reza, tadi kalau di segmen 1, di segmen awal Pak Yusri sudah menjelaskan bagaimana kronologinya.
Sudah dijelaskan paparan dugaan kuat, tapi masih sementara.
Begitu ya, bahwa korban ini bunuh diri begitu dengan motif motif dan juga apa namanya penyelidikan bukti saksi ahli dan segala macam.
Tapi kemudian fokusnya sekarang lebih kepada.
Apa yang terlihat di lapangan hasil pemeriksaan khususnya terhadap korban?
Yang ada terdapat 4 tusukan di dada, di leher, dan juga ada lebam di sejumlah tempat.
Tapi kemudian ini itu tadi berada pada posisi kesimpulannya bunuh diri.
Memahami ini bagaimana, Bang?
Pihak Polda Metro Jaya sudah menyebut bahwa ada perilaku yang depresif.
Kita pahami bahwa dalam khazanah keilmuan, depresi, perilaku depresif merupakan katakanlah pintu masuk yang ideal bagi tindakan bunuh diri.
Pihak Polda Metro Jaya juga menyebut bahwa menyedihkan sekali almarhum menggunakan obat-obatan tertentu.
Literatur juga menyimpulkan bahwa penyalahgunaan obat-obatan.
Merupakan salah satu faktor utama.
Yang bisa mendorong seseorang untuk kemudian melakukan aksi bunuh diri.
Apalagi kalau keduanya bergabung.
Istilahnya disebut sebagai komorbiditas.
Ada dua kondisi yang berlangsung secara bersamaan pada diri satu orang.
Saya bicara tentang ventilasi umum ini ya.
Ketika terjadi komorbiditas macam itu,
Konkretnya adalah depresi bercampur dengan penyalahgunaan obat-obatan.
Maka resiko bagi terjadinya aksi bunuh diri akan menjadi lebih tinggi.
Termasuk dengan menggunakan cara-cara atau modus bunuh diri.
Dengan perlukaan yang sedemikian ekstrim.
Oke, artinya bisa ya kalau orang bunuh diri.
Namanya melakukan apa namanya di beberapa tempat.
Begitu di dada.
Kalau belum merasa belum selesai.
Ada ya dalam ininya?
Hasil studi.
Bahwa ketika kita berhadapan dengan kasus bunuh diri.
Dengan menggunakan modus perlukaan yang majemuk.
Perubahannya banyak, perubahannya ekstrim.
Maka sangat masuk akal kalau kita membangun dugaan.
Ada unsur komorbiditas di dalamnya.
Dua gangguan yang berlangsung secara bersamaan.
Pada diri satu orang individu.
Nah, silahkan dicek.
Kalau mengacu pada.
Penjelasan resmi dari Polda Metro Jaya tadi pagi.
Polda Metro Jaya menyebut adanya perilaku depresif di satu sisi.
Dan juga menyebut adanya penyalahgunaan obat-obatan tertentu pada sisi lain.
Efeknya terhadap resiko bunuh diri.
Menjadi jauh lebih tinggi lagi.
Orang orang yang bunuh diri biasanya.
Nyarinya tempat tempat yang mudah ditemukan.
Tapi ini kok di pinggir tol begitu, Bang?
Bagus.
Sulit untuk memastikannya.
Kalau pelaku bunuh diri, siapa pun itu.
Sampai mungkin mengalami apa yang disebut sebagai
Adanya guncangan kejiwaan yang dahsyat yang dipicu oleh obat-obatan.
Maka rasionalitas akan tenggelam.
Nalar sehat akan menguat.
Kalkulasi perilaku akan menghilang.
Dengan kata lain,
Pelaku bunuh diri siapa pun itu.
Yang melancarkan aksinya.
Karena berada di bawah pengaruh.
Akan tidak bisa menjelaskan sebab musabab.
Mengapa dia menampilkan perilaku sedemikian rupa.
Karena pengaruh obat-obatan itu sedemikian dahsyat.
Hingga menghilangkan kesadaran yang bersangkutan.
Menguatkan rasionalitas atau kalkulasi.
Mengapa dia melakukan perbuatan sedemikian rupa.
Orang dengan kondisi tertentu seperti itu.
Bisa melakukan bunuh diri begitu?
Dan ketika saya mengatakan betul,
Betapapun ini dengan sangat-sangat berat hati.
Dengan sangat-sangat sedih.
Tapi itulah fakta yang ditemukan lewat studi.
Tadi Anda sudah mengatakan bahwa.
Bisa saja banyak faktor kemudian.
Tapi logika sederhananya.
Itu tadi berbeda sekali dengan apa yang terlihat.
Atau apa yang menjadi fakta di lapangan.
Ada bekas sayatan yang juga berbeda mungkin.
Apakah ini juga menjadi salah satu hal
Yang harus ditelisik lebih jauh begitu.
Kalau tentang masalah tadi ya.
Bagaimana bukti dari.
Tubuh si almarhum yang ditemukan.
Kan pembuktiannya seperti itu ya.
Yang sudah dijelaskan.
Memang dimungkinkan saja gitu loh.
Suatu kondisi yang.
Kemudian yang perlu.
Emang kondisi depresi seperti apa gitu.
Salah satu TV swasta.
Emang pekerjaannya itu.
Apakah sangat-sangat berat begitu ya.
Tadi terkait sama hubungan-hubungan sosial.
Reaksi-reaksi sosial yang.
Dipecahkan begitu ya.
Misalkan tadi salah satu.
Tadi dijelaskan salah satu.
Teman atau lawan.
Ya, apakah memang
Parah itu begitu loh.
Tindakan represif itu.
Jadi kalau memang.
Dikatakan sebagai suatu situasi yang memang sangat sangat.
Berarti ada juga penyebab-penyebab yang.
Meskipun tadi sudah dijelaskan ya.
Kondisi psikologis itu kan ditimbulkan dari.
Si individu itu berada.
Kondisi-kondisi terancam juga bisa nggak?
Masuk dalam kondisi seperti ini?
Kalau saya melihat sih.
Kalau tadi ya.
Penggunaan alat amfetamin dan sebagainya itu kan semacam ini saja ya, sebagai salah bentuk cara ya.
Cara untuk melakukan.
Tapi ada kondisi-kondisi yang memang sangat spesifik sekali yang membuat memang tidak ada jalan keluar lain.
Dan itu yang menjadi solusi bagi si almarhum atau si korban atau si pelaku, saya juga bingung nih.
Pelaku atau korban tersebut ya kalau betul bunuh diri.
Nah, itu yang tadi mesti diungkap kondisi spesifik seperti apa sih.
Sehingga betul dia melakukan bunuh diri yang sangat langka tadi, yang sangat depresif gitu loh.
Kan ini katakan dia memang apa namanya, katakan kalau dia menggunakan narkoba memang dia pecandu katakan.
Ya, memang kalau dia
Menggunakan ya kemungkinan lari dari kenyataan dan segala macam itu dimungkinkan sekali dalam kasus-kasus penggunaan narkotika yang apa namanya.
Atau obat-obatan ya, yang sangat sangat berlebihan ya.
Nah, apakah dia juga memang latar belakangnya seperti itu begitu.
Tapi dari latar belakang yang cukup kompleks seperti ini, dari model kasus kasus yang lain, endingnya juga bunuh diri begitu atau?
Ya makanya itu yang menurut saya harus, apa namanya, saya juga sebenarnya tadi ya.
Sebenarnya ini juga teka-teki juga.
Apakah memang seorang yang bekerja di bidang seperti di bidang pertelevisian dan segala macam begitu berat gitu.
Persoalannya tempat kerja atau ada persoalan lain yang sebegitu berat begitu loh.
Sehingga memicu tadi tindakan ekstrim, melakukan bunuh diri begitu loh.

Itu juga yang perlu ditelusuri.
Karena kalau betul memang ini juga akan memicu.
Bisa memicu dan menjadi imitasi buat yang lain begitu loh.
Jadi kita mesti melihat dampaknya juga.
Kalau memang betul ya ini sebagai dugaan yang disampaikan pihak polisian gitu loh.
Jadi saya rasa hasil yang disampaikan scientific evidence-nya oke.
Tapi juga dampaknya harus bagaimana begitu.
Urainya atau penjelasannya begitu loh.
Nah, itu yang saya ingin tekankan.
Begitu, Mas.
Pak Arthur, artinya kita akan mempertajam lagi atau mempertanyakan fokus selanjutnya apa?
Karena memang ini masih sementara walaupun sudah dugaan kuat korban ini bunuh diri.
Tapi tentu ini masih akan terus didalami.
Termasuk juga saya nanti ke Bang Reza menanyakan lebih lanjut mengenai hasil forensik dari korban yang memang ada.

Cukup vital begitu mengindikasikan bahwa korban ini dibunuh sebenarnya.
Nah, ini yang akan dibuka teka teki ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda, tetap bersama kami.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Bang, tadi kan Bang Reza mengatakan bahwa kemudian.
Apa namanya, depresi, kondisi psikologis yang ya itu tadi.
Ada hal yang mendorong dia dengan kasus kasus terhadap dirinya sendiri begitu.
Secara psikologis sebenarnya ini kan bisa dideteksi oleh pihak keluarga begitu atau orang di sekitar.
Ini memang serapi itu dia menyembunyikan gangguan atau sebuah guncangan.
Dalam dirinya atau bagaimana?
Saya justru khawatir bahwa kita cenderung abai terhadap orang-orang yang memiliki persoalan hidup yang sedemikian berat.
Yang sesungguhnya sedang mengutarakan atau menyampaikan pesan-pesan maut.
Sebagai misal begini.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Kabid Humas bahwa.
Almarhum ini berulang kali mengatakan kalau saya nggak ada,
Kamu sedih nggak ya?
Kalimat singkat, kalimat sederhana yang barangkali oleh kebanyakan orang.
Akan dianggap sebagai kalimat sepele.
Itu kan hanya ekspresi kesedihan yang bisa dialami oleh semua orang.
Tapi berhubung saya mencoba mempelajari psikologi, sekali lagi.
Pesan pesan dengan muatan, maaf, bunuh diri semacam itu.
Diistilahkan sebagai suicidal ideation.
Jangan pernah dipandang sepele.
Itu kurang dari 12.
Bulan. Saya terjemahkan dalam bahasa yang sederhana.
Bermula dari pemikiran tentang bunuh diri.
Berlanjut akhirnya menjadi perbuatan bunuh diri.
Itu berlangsung dalam waktu kurang dari satu tahun.
Data ini menunjukkan kepada kita.
Betapa seseorang yang sudah menampilkan pemikiran-pemikiran maut.
Mengirim pesan-pesan lisan yang dianggap orang biasa-biasa saja.
Kalau tidak tertangani.
Maka kondisinya akan memburuk dalam waktu yang relatif cepat.
Sampai kemudian menampilkan perilaku atau perbuatan naas sedemikian rupa.
Apakah masyarakat kita cenderung mengabaikan kesehatan mental?
Dengan berat hati harus saya katakan ya.
Sehingga keluh kesah yang di dalamnya terkandung sekali lagi.
Muatan pesan permintaan tolong karena ada persoalan berat.
Karena adanya, maaf, misi-misi ini mengakhiri hidup.
Itu cenderung untuk kita kesampingkan.
Kita cenderung menganggap lebih serius persoalan-persoalan fisik.
Ketimbang penderitaan-penderitaan psikis.
Adakah kemungkinan bahwa kecenderungan kita untuk tutup mata
Terhadap ekspresi-ekspresi lisan yang sesungguhnya dalam maknanya.
Itulah yang kemudian mengakibatkan siapa pun akhirnya kemudian tidak tertolong.
kondisinya semakin parah hingga kemudian melakukan perbuatan yang menyedihkan sedemikian rupa

jadi seharusnya bagaimana bang kalau kemudian kita menangkap orang biasa biasa
Kalau kemudian kita dihadapkan dengan orang orang yang seperti ini.
Apa yang mesti secara cepat kita antisipasi?
Kita beranalogi ya, otoritas penerbangan tidak bertoleransi sedikit pun terhadap senda gurau yang memakai kata bom.
Semestinya keseriusan yang sama, sikap kewaspadaan tinggi macam itu.
Juga kita kenakan dalam konteks kesehatan mental.

jadi siapapun yang sekali menganggap kita seperti ini
Sudah mulai mengutarakan kata-kata yang selama ini kita anggap sebagai ekspresi biasa.
Tapi sesungguhnya punya makna psikologis yang begitu mendalam.
Jangan kita abaikan.
Segera semangat yang bersangkutan untuk mencari pertolongan medis, psikologis, dan juga dari sisi spiritual.
Sesungguhnya, kepedulian masyarakat macam inilah, ditambah lagi dengan nilai-nilai personal yang dihayati oleh individu per individu.
Itulah semua yang akan memunculkan faktor pelindung, protective factor.
Yang akan bisa mencegah seseorang untuk kemudian memutuskan melakukan aksi nekat sedemikian rupa.
Di barat misalnya, mereka menyediakan nomor hotline yang bisa dihubungi 24 jam.
Itu menunjukkan kepedulian sekaligus kesadaran mereka bahwa orang-orang yang sudah mulai punya suicidal ideation.
Pemikiran tentang bunuh diri harus difasilitasi untuk berbicara, harus difasilitasi untuk mencari pertolongan.
Itulah yang semestinya juga bisa kita lakukan. Oke.
Artinya memang awareness untuk semua pihak ya ini sangat penting begitu.
Dan sikap sikap yang tegas begitu terhadap atau berhadapan dengan orang orang seperti ini juga harus ditunjukkan secara aktif begitu ya Bang Reza ya.
Oke, saya ke Pak Arthur.
Pak Arthur, dengan kesimpulan.
Apa namanya ya, kasus ini sementara dugaan kuat begitu ya, bahwa korban bunuh diri.
Fokusnya akan ke mana? Ke mana lagi begitu maksud saya?
Apa yang perlu kemudian kita telisik lebih dalam bahwa memang kasus ini masih menjadi teka teki begitu katakanlah.
Atau masih menjadi tanya tanya besar begitu? Atau ini sekaligus juga.
Menepis tudingan tudingan publik begitu bahwa ada yang tidak beres dengan kasus ini begitu, Bang.
Iya, jadi saya rasa tadi ya, rilis dari pihak kepolisian terkait dengan bunuh diri.
Tadi sudah disampaikan ya, scientific evidence ya, bukti-bukti saintifiknya.
Nah, tinggal bagaimana penjelasan kepada.
Atau bagaimana menjawab tadi berkembangnya opini-opini yang ada dalam media yang sebelumnya ya gitu.
Terkait dengan misalnya kok bisa ya gitu. Gitu.
Atau kok bisa ya banyak bentuk-bentuk perlukaan segala macam, dimungkinkan nggak ya dilakukan oleh seorang diri begitu.

Selain tadi bukti-bukti saintifiknya, mungkin juga perlu ada.
Semacam penjelasan lain dari pihak kedokteran forensik ya.
Menyampaikan apa namanya kemungkinan kemungkinan itu bisa terjadi begitu loh.
Di mana ini kan kalau kita lihat khasnya kan ini terjadi di kita ya, di daerah mana itu saya lupa ya.
Nah, di masyarakat kita kan sangat-sangat apa ya?
Punya kesadaran yang cukup tinggi akan masalah adanya korban dan segala macam.
Nah, ini kok bisa ada korban yang sudah begitu lama tidak bisa diidentifikasi begitu loh.
Kalau memang dia melakukan bunuh diri ya, dan perhatian dari masyarakat sekitar begitu.
Nah, jadi maksud saya juga perlu ada bagaimana.
Keadaan ya lingkungan sekitar kita saat ini juga ya.
Untuk ada perhatian terhadap orang-orang yang memang dia.
Kan kalau depresi itu kan umumnya dia ada tempatnya ya.
Sudah ada tempatnya, jadi mestinya di kantor atau di tempat pekerjaan lain-lain.
Sudah harus mengidentifikasi.
Jangan sampai tadi betul-betul bisa melakukan.
Secara sendiri ya, di tempat yang tidak diketahui dan segala macam.
Dan memang sih, memang tetap menimbulkan.
Tadi ya, teka-teki ya, begitu ya.
Tetap melakukan teka-teki.
Toh kalau memang betul, itu memang kejadian yang cukup langka atau unik lah begitu ya.
Kok bisa seperti itu?
Dan terjadi memang di kita ya, bukan lagi kajian-kajian, ternyata memang ada di kita.
Kalau memang betul ya. Begitu.
Satu hal Pak Arthur yang juga cukup mengganjal di saya adalah.
Pengungkapan kasus ini dengan mengungkap semua fakta.
Bahkan ada yang mengatakan mengungkap juga soal aib aib korban ini.
Secara etikanya dalam keilmuan bagaimana ya?
Ya, itu sih apa namanya, itu kan bagian dari dinamika pembuktian ya.
Saya rasa tidak perlu dipanjang lebarkan ya.
Yang penting kan.
Tadi ya kita melihat kenapa gitu loh terjadinya bunuh diri ini.
Silakan saja mau semua hal yang terkait.
Baik pendukung maupun.
Mendukung maupun tidak mendukung.
Tapi itu kan sebatas dalam penyidikan.
Persoalan, ya.
Pak Arthur, terima kasih.
Saya terakhir ke Bang Reza.
Apa celah yang masih bisa kita
Gunakan, Bang, untuk kemudian bisa membuka kasus ini secara terang benderang.
Walaupun ini dugaan kuatnya masih sementara.
Boleh jadi persoalannya justru ada pada psikologi masyarakat, Mas.
Segala hormat ini.
Ada empat penyebab mengapa orang kehilangan nyawa.
Yang pertama adalah penjelasannya.
Seseorang meninggal dunia karena faktor alami.
Usia yang sudah lanjut.
Penyakit berat dan sejenisnya.
Yang kedua adalah seseorang meninggal dunia karena kecelakaan.
Yang ketiga, seseorang meninggal dunia karena dibunuh.
Mari kita cek kembali.
Sejak hari pertama kita memperbincangkan kasus ini.
Persepsi masyarakat sudah terkunci pada anggapan bahwa ini merupakan pembunuhan.
Justru teman-teman di kepolisian luar biasa.
Mereka berani tantang diri mereka sendiri untuk kemungkinan yang keempat.
Bahwa ini bukan national.
Ini bukan accident.
Ini bukan homicide alias pembunuhan.
Tapi ini adalah suicide alias maaf bunuh diri.
Yang ingin saya katakan adalah.
Betapapun masyarakat sudah mengunci persepsi mereka pada kesimpulan tertentu.
Tetapi teman-teman di kepolisian dengan langkah-langkah yang saya yakin terukur.
Langkah-langkah yang berbasis.
Sudah menunjukkan simpulan pada kita.
Tentang apa sesungguhnya yang menyebabkan almarhum meninggal dunia. Oke.
Tinggal lagi bagaimana masyarakat yang justru bisa menerima kenyataan.
Kalau ternyata ini penjelasannya memang bertolak belakang dengan anggapan kita selama ini.
Ini bukan pembunuhan, tapi ini adalah bunuh diri.
Untuk perspektif Anda, kita berharap bahwa kemudian pihak berwenang bisa kemudian mencari lebih dalam begitu.
Menelisik lebih lanjut apa kemudian yang menjadi motif dari kasus ini.
Sehingga dugaan sementara korban ini dikatakan bunuh diri begitu.
Walaupun sebagian pihak menganggap ini adalah sebuah teka teki yang masih harus diungkap.
Terima kasih Pak Arthur sudah bergabung dengan kita.
Bang Reza sudah bergabung dengan kita.
Dan tadi juga Kombes Pol Yusri Yunus, Kabid Humas Polda Metro Jaya juga sudah bergabung dengan kita malam ini.
Terima kasih Bapak-bapak.